Beberapa pejabat negara di daerah wajib mendengarkan pidato presiden yang dilangsungkan Selasa pagi.
Pemaparan fokus pemerintahan ke depan ini justru ditanggapi dengan sikap yang tidak terpuji.
Di Demak, Jawa Tengah, anggota DPRD bahkan ada yang tertidur saat pidato berlangsung.
Sejumlah wakil rakyat di DPRD Demak, Jawa Tengah Selasa siang tertidur saat rapat paripurna mendengarkan pidato kenegaraan Presiden Joko Widodo.
Padahal isi pidato presiden sangat penting karena berkaitan dengan fokus pemerintah dalam setahun ke depan.
Dalam siaran langsung pidato presiden ini, sebagian anggota DPRD lainnya justru lebih sibuk dengan telepon genggamnya.
Meski begitu, masih ada beberapa anggota DPRD yang serius menyimak pidato kenegaraan.
Dari 49 anggota DPRD Demak, 9 di antaranya tidak hadir tanpa ada keterangan yang jelas.
Peristiwa absen dan tidurnya para wakil Demak ini membuat prihatin sejumlah pihak.
Menurut Wakil Ketua DPRD Demak Fahrudin Bisri Slamet, perilaku anggota DPRD tersebut disebabkan karena kurangnya rasa nasionalisme anggota dewan. Indra Winardi, Demak.